Aduh, Bodong. Aduh, Mbah. Aduh, gimana sih, Mbah? Ah. Maafin ya, Dong. Mbah udah nggak kuat.
Loba teklok. Maaf, maaf, maaf, udah ketiban sepeda begini.
Kita harus tolongin Alvin.
Kalau enggak kita bisa celaka.
Kita harus lapor ke Mbah Surya.
Yuk.
Ini baru.
Udah.
Stop.
ada apa ini
Hah? Hah? Si Alvin diculik?
Dibawa ke arah mana penculiknya?
Bangun.
Batu lompat apa sih lagi?
Di tempat umum.
Yaudah, kalau gitu kita sembunyi.
mbak mbak mau kemana
Udah ikut sembunyi aja, Mbak.
Ma, biar, Ma. Alvin harus diselamatkan.
Biarkan Mbah pergi dulu.
Mbah, jangan ditinggalin aku, Mbah.
Itu larinya ke arah sana.
Terus kita ngejarnya pakai apa?
Eh, pinjam sepedanya ya.
Sebentar doang, ngejar itu penjahat.
Mas, pinjam sepedanya.
Eh, Pak, Pak, Pak, Pak, Pak.
Pak, gak usah nangis.
Sebentar doang kok.
Bodong, sini naik sepeda mbak yang gedean.
Itu sepedanya pulangin, kasihan nangis itu anaknya.
Nggak jadi, nggak jadi.
Ini nih sepedanya, oke?
Hah, gitu aja nangis. Ah.
Kita berangkat, Bah.
Yang bawa siapa, Mbah?
Lu sih ya, lupa. Iya, Pan. Lupa. Iya.
Pegangan yang kencang, Bodong. Iya, Mbah.
Kita kejar penjahatnya.
Jangan kalah.
Wah, bajainya tenggelam.
wah bajanya tenggelam
bajaj air dah hujung
air baja baju datang
Ayo dong muncul. Ayo bajai, baju datang. Ayo nongol bajai. Aduh, gimana sih ini, Mbah? Aduh. Aduh, bodoh. Aduh, Mbah.
Aduh, gimana sih, Mbah?
Maafin ya dong, Mbak udah gak kuat.
Udah ketiban sepeda begini.
Eh, Mbah, aku juga badannya remuk ini.
Alvin, maafin Mbak ya.
Nggak bisa ngejar mobil penjahat.
Mendingan kita balik aja ke pantai deh, Mbah.
Kenapa nggak ngomong dari tadi?
Sebenarnya sih udah mau ngomong, Bah.
Tapi Mbah, 8 juta aja.
Loh, loh, ada apa sih? Kok wajahnya pada sedih?
Seperti itu, kenapa toh?
Apa? Tenggelam bajainya Mbah?
Bajai kesayangan Mbah tenggelam.
Kalau kamu rusak, gimana bawa pulangnya?
Oh gitu bajajnya kita ikat di belakang bis aja.
Boleh, ide bagus tuh.
Mendingan bajunya kita bawa pulang aja dulu.
Sekarang kita pulang aja dulu ya, Mbah.
Bawa tuh anak, cepet.
Raja Robot, gua udah bawa Sandra.
Siapin buat lo.
Aduh, sakit. Aduh.
Tangkap Alvin dan mutiara alam semestanya.

Tabir listrik itu cuma bisa menghalangi robot.
Tapi manusia bisa menembusnya.
Ini udah lagi diusahakan.
Matanya sudah
Kamu sudah bisa hidup lagi.
Bajai cuma pingsan.
Ya biarpun kamu pingsan.
Tapi Mbah tetap sedih.
Bajai lebih sedih.
Karena nggak bisa menjaga.
mbak jai sudah selesai kembali hidup

jika tidak jangan lupa tekan tombol like

jangan lupa subscribe channel ini